Militer Israel mengancam akan membalas serangan Iran.
Sementara para pemimpin dunia termasuk Presiden Joko Widodo.
Meminta semua pihak menahan diri dan mengedepankan upaya diplomasi.
Militer Israel bakal merespon serangan yang dilakukan Iran.
Kepala Staf Umum Pasukan Pertahanan Israel.
Israel masih mempertimbangkan langkah-langkahnya.
Tetapi ia memastikan akan membalas serangan rudal dan pesawat tak berawak Iran.
Di Teheran, Iran, ratusan orang berkumpul di pusat kota mendukung serangan terhadap Israel.
Dekat bekas kedutaan besar Israel yang kini dimiliki Palestina.
Pemimpin dunia termasuk Presiden Joko Widodo.
Meminta semua pihak menahan diri dan berpesan.
Agar upaya diplomasi terus dilakukan.
Yaitu tolong terus lakukan upaya diplomatik.
Agar pihak-pihak terkait menahan diri.
Dan dapat dihindari terjadinya eskalasi.
Karena eskalasi tidak akan membawa manfaat bagi siapa pun.
Jadi sekarang masing-masing pihak teman-teman.
Maka dampaknya seperti apa terhadap masing-masing negara.
Imbas memanasnya situasi di Timur Tengah.
Tentu kita melihat terjadi lonjakan harga minyak.
Akibat serangan Israel ke kedutaan Iran di Damaskus.
Dan juga terhadap retaliasi yang dilakukan oleh Iran.
Iran meluncurkan ratusan drone dan rudal balistik ke wilayah Israel akhir pekan lalu.
Iran meluncurkan 170 pesawat nirawak,
Salah satu sistem persenjataan yang digunakan Iran adalah drone Shahed 136 Kamikaze.
Drone ini diklaim sulit dideteksi radar dengan kecepatan 185 km per jam.
Dan memiliki jangkauan 2.500 km.
Salah satunya Iron Dome atau kubah besi.
Iron Dome diklaim mampu mendeteksi dan menghancurkan rudal jarak dekat.
Israel menyebut sistem pertahanan udara ini efektif digunakan pada siang dan malam.
Israel juga mengklaim Iron Dome sukses menghancurkan rudal musuh hingga 90%.
Semua pihak harus bisa menahan diri agar eskalasi di Timur Tengah tidak meningkat.
Upaya perundingan harus dibuka agar perang tidak meluas dan berdampak pada dunia.